Ya, informasi selanjutnya ini yang juga ditunggu-tunggu.
Penjualan tiket special show Alobank Festival 2022 telah dibuka pada Selasa pagi.
Dalam special show kali ini, Alobank Festival 2022 menampilkan boy band dan juga girl band asal negeri ginseng, NCT Dream dan juga Red Velvet.
Alobank dan CNN Indonesia TV adalah perusahaan yang sama yang berada di bawah naungan CT Corp.
Pertunjukan ini menarik minat para pencinta K-pop dikarenakan harga tiketnya ini relatif murah ya, sebesar Rp100.000.
Untuk mendapatkan tiketnya, pembeli bisa mengakses melalui event.detik.com.
Yes, dengan uang senilai Rp100.000, NCTzen atau fans dari NCT bisa menyaksikan penampilan NCT Dream pada hari pertama festival, yaitu 20 Mei 2022.
Dan ini untuk fansnya Red Velvet.
Ayo yuk, kita bisa menyaksikan langsung penampilannya pada hari kedua festival, yaitu pada 21 Mei 2000.
Gimana, udah siap nyanyi bareng?
Nah, selain menampilkan artis luar negeri, Alobank Festival 2022 ini juga akan menghadirkan artis dalam negeri.
Seperti Raisa, Ari Lasso, Dewi Persik, Kahitna, Krisdayanti, BCL, dan masih banyak.